Nanti pulang sekolah ketemuan bisa.
Kerjakan soal di papan.
Lo di sini juga ada yang sakit?
Iya, tadi tuh gak sengaja ketemu di kafe.
Roman sama Wulan tuh jalan.
Gue bakal nunjukin semua buktinya sama lo.
Bukan urusan gue.
Jangan hadapkan aku pada kata.
Karena sahabat atau cintaku.
Keduanya begitu berarti.
Jangan sampai ada yang terlukai.
Sini gue liat.
Apaan sih gak ada?
Lo jangan tutup tutupin dari gue deh.
Mana cuma berduaan lagi.
ini bukan kepentok
lo bisa kena pukul ya
Lo nganterin nyokapnya Wulan kan ke rumah sakit.
Lo tau dari mana?
Gak penting gue tau dari mana yang jelas.
Lo udah bohongin gue.
Lo udah move on dari si Wulan, tapi apa buktinya?
Gue tau lo masih peduli kan sama si Wulan.
Lo gak bisa move on dari gue.
Padahal demi lo gue rela dihukum di sekolah.
Gue rela bersih-bersih sekolah.
Dan gue rela dimusuhin sama sahabat gue demi lo.
Tapi kenapa lu tega sama gue, Sam?
Kok lo malah nangis sih?
Maafin gue janji gak bakal gitu lagi.
Gue harap ini yang terakhir kalinya lo bohongin gue.
Gak usah nangis lagi ya.
Ya udah gue ke kelas dulu.
Kenapa jadi ribet kayak gini sih?
Status belum ada, ribet iya.
Lu tau gak sih kemarin Pak Ogi itu habis jatuh dari tangga.
Sekolah mau patungan buat beliin kursi roda.
Kemarin gue tuh lagi apes banget.
Air bah sampai dermaga.
Musibah siapa yang duga.
Gue gak mau tahu.
Pokoknya besok tuh uang udah harus ada.
Gue bawa kamus lagi, gue gak ngerti artinya.
Sorry tadi gue gak sengaja dengar soal uang kas itu.
Kalau misalnya lo mau, lo boleh kok pinjam duit gue.
Kalau lu pikir permintaan maaf gue bisa lu beli pakai uang.
Lu salah besar.
Kelasnya di sana, Bob.
Gue juga tahu.
Darren, kok si Bobby jadi kayak gitu sih?
Ya, itu konsekuensinya kalau misalnya Bobby tahu soal hubungan kita.
Kamu yang sabar ya.
Kita masuk kelas.
Nanti pulang sekolah ketemuan bisa di Cafe Alamanda.
Roman, maju ke depan. Kerjakan.
kok wa gue ga dibalas sih
kumat dia resenya
Loh, kok nggak bisa sih?
Ah, paket data gue habis.
Aduh, sisa pulsa gue tinggal 15 perak.
Beneran deh ya nih orang.
Kenapa gak dibales sih?